Ketua Harian DPP Partai Gerindra, Sufmi Dasko Ahmad,
Menyebut hubungan partainya dengan PDI Perjuangan baik-baik saja.
Karena masih dalam satu lingkup partai koalisi.
Ia pun menghormati hasil Rakernas PDI Perjuangan 29 September sampai 1 Oktober lalu.
Yang menegaskan Ganjar sebagai calon presiden dan bukan maju untuk jabatan lain.
Pihaknya pun tengah berkonsentrasi menyusun strategi pemenangan Prabowo Subianto.
Sebagai bacapres Koalisi Indonesia Maju.
Soal calon pendamping Prabowo Subianto, Dasko mengaku belum bisa banyak bicara.
Karena hal ini menjadi ranah para ketua umum.
Saya pikir hubungan dengan PDIP tetap baik-baik saja.
Kita masih satu koalisi pemerintah pada saat ini.
Dan dengan teman-teman PDIP juga di parlemen kami juga komunikasinya baik.
Jadi nggak ada masalah.
Ya, saya pikir masing-masing partai kan sudah menetapkan pilihannya.
Dan saya pikir kita konsentrasi pada kontestasi yang teduh.
Dan juga berharap supaya pemilu dapat berjalan dengan baik dan lancar.